Aduh, lama kelamaan tinggal di Jakarta.
Makin ganteng aja, Bang.
Terima kasih banyak.
Kamu bisaan euy.
Ngawadulna, fitnahna.
Kok fitnah sih, Mang?
Ini beneran kok realita.
Tapi masih gantengan saya.
Kamu mah kamu kalah ya.
Orang belagu banget ya. Malah ngeledekin gue lagi. Mau apa lo?
Iya, dia juara MMA.
Gua tahu itu.
Lo pikir gue gak bisa menang lawan dia?
Dia baru sekali menang MMA.
Gue udah 3 kali menang MMA.
Kalau abang berani lawan Boy.
Gabung dengan saya di Black Cobra.
Ya, itu juga kalau abang berani ya.
Sekali lagi, saya akan tunggu abang di markas Black Cobra.
Jadi gimana nih masalah Mondi?
Kayaknya Cindy jadi ikutan kesal sama Raya deh.
Ya gue tahu sih.
Cindy marah sama Raya tuh ya karena care sama.

Padahal Raya ribut sama Mondi itu juga gara-gara masalah gue.
Seandainya lo mau minta maaf.
masalah ini selesai kak

gue udah bilang sama raya

Gue bakal cari Mondi dan gue bakal minta maaf.
Kalau emang itu nyelesain masalahnya.
Ya belum tentu juga lah.
Lagian kalau kita yang minta maaf.
Itu sama aja kita mengaku kesalahan kita dong.
Sementara jelas-jelas kan ini bukan salah kita.
Ini semua udah jelas.
Ulahnya Ivan sama Bocin yang udah hasut si Mondi.
Iya juga sih.
Woi.
mau udah bang
Kumaha damang? Alhamdulillah baik. Hei, boy. Bang, Abah gimana kabarnya?
Sekarang sudah sehat.
Bang Sardung lama kelamaan tinggal di Jakarta.

Terima kasih banyak.
Kamu bisa.
Euy. Ngawadulna, fitnahna.
Kok fitnah sih, Mang?
Ini beneran kok realita.
Tapi masih gantengan saya.
Kamu mah kamu kalah ya.
Eh, Om Dudung.
Kumaha, Mang?
Yaudah kalau gitu kita pulang ya, Om.
Om Dudung tinggal dulu.
wahai teman teman siap
Hati. Menuruti peraturan lalu lintas.
Cindy lagi di kamar mandi sama Megan berdua.
Yuk, kita pulang yuk.
Nanti diomelin mama soalnya ya.
Kamu pulang sekarang?
Gue cabut duluan ya.
Nganterin bebek gue dulu nih.
Dadah, gue balik ya. Ya. Yuk, yuk.
Aku pulang sama Megan ya.
Kamu jangan salah paham dulu.
Aku tuh gak ada apa-apa sama Raya.
Aku tadi cuma berusaha menghibur dia.
Karena dia tuh lagi terpuruk.
Dia udah dijauhin Mondi.
Sekarang kamu jutekin dia.
Kasian dia tau gak?
Kamu baik baikin dia ya.
Jangan kayak gitu.
Aku gak ngerti deh sama kamu.
Aku tuh marah sama Raya.
Gara-gara Mondi ngegebukin kamu.
Kamu itu harusnya mendukung aku lah.
Bukan malah ngebaik-baikin Raya.
Dan sekarang kamu nyuruh aku buat ngebaik-baikin Raya.
Aku nggak ngerti.
Kamu tuh lagi nyari kesempatan dalam kesempitan kan?
Mentang-mentang Raya sama Mondi lagi renggang.
Kamu baik-baikin Raya biar kamu dapat hatinya Raya.
Pendek banget pikiran kamu.
Jangan mikir netting ya.
Lama-lama ilfil sama kamu curigaan terus.
kamu langsung aja balik disini

apa kamu upah di tempat itu
Mungkin Allah lagi.
Ngasih cobaan buat.

Mulai hari ini gue sama Oki keluar dari klub aja.
Lu udah gak cinta lagi sama klub anak jalanan?
Sebaiknya lu pikirin lu baik-baik.
Sebelum lu keluar dari AC Club.
Lu tuh apa-apaan sih? Hah?
Main keluar aja.
Kalau mutusin sesuatu tuh kita kudu tenang.
Jangan karena tekanan emosi, nggak bagus.
Tapi saya ngelakuin ini udah dipikirin matang-matang.
Saya udah gak nganggep klub anak jalanan rumah saya lagi.
Karena di sini saya ngerasa nggak dihargain.
Pasukan setan apa sih si Mondi nih?
Ini sih?

Kurang ajar banget sih lo.
Gak ngeliat apa ada naik motor?
Emang kebangetan ya tuh orang.
Udah kemarin dia ngegebukin Haikal.
Sekarang mau nabrak kita.
Dia malah pergi lagi.
Kok Mondi jadi kayak gitu sih?
Minta maaf kenapa?
Cuman dasar Haikal aja, ngebelain mati-matian.
Kecintaan kali sama Raya.
Lo liat gak sih tadi dia pakai jaket serigala?
Ya udahlah, orang jahat.
Itu gak bakal pernah jadi baik.
Will, gue masih bener-bener gak nyangka Mondi bisa kayak begini, Will.
Lu kan baru gabung sama anak warrior.
Gue yang udah lama ikut sama Boy.
Dan tahu banget sifat si Mondi itu seperti apa.
Si Mondi itu bengis.
Semenjak ketemu Raya aja dia jadi berubah.
Kenapa Mondi harus berubah lagi ya?
Gue denger, si Mondi itu kena hasutan si Ivan.
Ivan itu sepupunya Mondi.
Ya jelas dipercayalah sama sepupunya.
Mereka balikin jaket.
Klub anak jalanan.
Gue gak nyangka Mondi bisa semarah ini.
Si Mondi udah kemakan omongan.
Si bocin sama Ivan tau gak?
Itu dua orang tuh emang.
Udah jahat banget dari dulu.
Udah jelas kan?
Bocin sama Ivan masuk Black Cobra itu.
Malah sempat bikin masalah sama kita.
Seharusnya Mondi itu curiga.
Kalau semua ini ada dalangnya.